Masih bersama saya Maido Pelfrina di Rumah Pemilu.
Saudara Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto
Klaim bahwa pencopotan foto Jokowi di DPD Sumatera Utara bukan perintah partai.
Hasto Kristiyanto merespons kantor DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara tanpa foto Jokowi.
Hasto membantah jika ada perintah dari partai.
Namun Hasto mengamini jika ia dapat laporan bahwa aksi serupa juga terjadi di beberapa daerah.
Hasto berdalih itu adalah bentuk respons ketika seorang presiden tak menepati janjinya pada konstitusi.
Beberapa ekspresi, karena memang misalnya beberapa waktu yang lalu di dalam forum penyelamat reformasi dan demokrasi.
Di dalam berbagai bentuk penyalahgunaan kekuasaan.
Putusan nomor 90 dengan cara-cara yang seperti itu.
Ya, kami mendapat informasi bahwa itu terjadi di banyak wilayah.
Yang dilakukan ya sebagai respon.
Ya, bahwa seorang presiden itu sumpah setianya adalah.
Menjalankan konstitusi dan undang-undang dengan selurus-lurusnya.
Presiden Joko Widodo menanggapi santai soal penurunan foto presiden yang dilakukan.
Di sejumlah kantor DPD PDI Perjuangan.
Jokowi tak merisaukan soal foto dirinya tidak dipajang di kantor DPP Sumut.
Jokowi bilang itu hanya sekedar foto.
Meski menurut PDIP hal ini terjadi di banyak wilayah.
Nggak ada di PDIP semua gimana? Apanya? Fotonya Bapak nggak ada di, apa nggak ada di apa kantor DPP PDIP Ya, urusan foto hanya presiden.

Sementara itu, Bendahara DPP Projo Panel Barus menanggapi dicopotnya foto Jokowi.
Di kantor DPD PDIP Sumatera Utara.
Pencopotan foto Jokowi kurang pantas dilakukan.
Dan diduga akibat PDIP kalah di Pilpres lalu.
Panel Barus juga menegaskan presiden adalah lambang negara.
Yang harus dilindungi dan dihormati.
Apa yang terjadi di Sumatera Utara.
Menurut saya perlakuan yang diterima Presiden Republik Indonesia tidak pantas.
Rakyat pasti tidak senang presidennya dilecehkan.
Itu menunjukkan sikap baperan dari pimpinan PDIP.
Yang mencerminkan ketidakdewasaan dalam berpolitik.
Dan saya yakin ini adalah ekses dari kekalahan PDIP pada Pilpres 2024 kemarin.
Ada pemandangan berbeda di kantor DPD PDI.
Perjuangan Sumatera Utara tanpa foto Jokowi.
Kejadian ini terekam saat Edy Rahmayadi datang meminta rekomendasi.
Dari PDIP Sumatera Utara sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara.
Di dinding ruang aula hanya nampak foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Sementara foto Jokowi nampak sudah diturunkan dari dinding ruang aula.